Otoritas Jasa Keuangan mencatat pertumbuhan kredit hingga September mencapai 5.120 triliun rupiah, ikut naik dari periode yang sama tahun lalu.
Dan berikut adalah laba perbankan untuk kuartal 3.
Pendapatan non bunga perbankan nasional ada di Rp537,03 triliun.
Pendapatan bunga di Rp546,67 triliun.
Pertumbuhan kredit Rp5.120 triliun dan dana pihak ketiga atau DPK sebesar 5.480.